Lalu transportasi umum akan kembali dibatasi secara ketat jumlahnya dan jamnya.
Ganjil genap untuk sementara akan ditiadakan.
Tapi bukan berarti kita bebas bepergian dengan kendaraan pribadi.
Pesannya jelas, saat ini kondisi darurat, lebih darurat daripada awal wabah dahulu.
Maka jangan keluar rumah bila tidak terpaksa.
Tetap saja di rumah dan jangan keluar dari Jakarta bila tidak ada kebutuhan yang mendesak.